Sebelumnya warga Pulau Sebesi dievakuasi ke Kalianda, Provinsi Lampung pada Selasa kemarin.
Namun masih ada sebagian warga yang memilih bertahan di pulau yang berjarak sangat dekat dari Gunung Anak Rakatau.
Pulau Sebesi secara keseluruhan dihuni 2.814 jiwa penduduk.
Sebanyak 1.600 jiwa sudah dievakuasi ke Kalianda dan Rajabasa, Lampung.
Namun masih ada penduduk yang memilih bertahan di pulau.
Kepala Seksi Pemerintahan Pulau Sebesi mengatakan.
Penduduk yang memilih bertahan karena ingin menjaga harta bendanya.
Serta ada yang mengikuti sesepuh warga Pulau Sebesi.
Selama masa tanggap darurat, distribusi bantuan terus berjalan ke pulau.
Yang berjarak sekitar 17 km dari Gunung Anak Krakatau itu.
200 jiwa yang masih bertahan di sini. Dari total berapa? Dari total 2.811 jiwa. Nah, ini penduduk yang bertahan ini kenapa sih memilih bertahan, tidak ikut evakuasi? Ya, di sini kan masih ada sepuh kita yang masih bertahan di sini.
Mungkin masih banyak yang ikut lah.
Itu sepuh juga kan nggak ngungsi katanya gitu.
Mungkin ada yang masih ikut para sepuh kita itulah.
Terus yang mungkin masih memberitakan ada harta benda mereka yang di sini.
Masih dipertahankan kan gitu, kayak model kayak kapal-kapal gitu kan.
Untuk masalah bantuan masih masif terus.
Kemarin terakhir masuk.